Keberanian seorang jurnalis mengungkapkan fakta dan data akan memberikan wawasan kepada masyarakat.
Dengan demikian, masyarakat bisa secara aktif mengawasi kinerja pemerintah.
Transparansi memberikan jaminan bahwa informasi yang kami sampaikan selalu berimbang sehingga bisa menjaga kepercayaan publik.
Riset hingga verifikasi data merupakan cara kami untuk memberikan berita yang akuntabel dan layak dipercaya.
Saya Maggie Kalista untuk CNN Indonesia.